Berkaitan dengan pengungkapan yang dilakukan oleh Subdit Jatanras ya, berkaitan dengan adanya kasus ya, kasus yang diduga tindak pidana.
Makar ya itu. Jadi berawal dari adanya video ya, video yang viral ya, yang viral itu, kemudian ada masyarakat yang
Buat laporan ke Polda Metro Jaya ya. Dari laporan.
Dilakukan pembentukan tim.
Siapa pelaku yang ada di.
Jadi dari Jatanras ya.
Jadi setelah kita mendapatkan.
Laporan, membentuk tim ya.
Kemudian kita melakukan penyelidikan.
Akhirnya kita mendapatkan.
Mengungkapkan atau menyampaikan.
Identitas yang menyampaikan.
Di video tersebut.
Itu di situ. Identitasnya adalah HS ya.
Yang kemudian setelah kita lakukan.
Yang bersangkutan ada di.
Dan kemudian dibawa ke.
Dan sebelumnya adalah dilakukan.
Penggeledahan dulu di rumah.
Di sana kita ingin mencari.
Barang bukti yang.
Yang kita tunjukkan tadi. Ya.
Dan kemudian nanti secara rinci.
Secara mendetail akan dijelaskan oleh.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.